3 hari menjelang Lebaran, jumlah penumpang yang melewati Bandara Internasional Juanda juga naik hingga 40%.
Dari 21.500 penumpang per hari naik menjadi 29.700 penumpang per hari.
Antrian terlihat di meja pelayanan check-in penumpang yang akan melakukan perjalanan melalui terminal keberangkatan Bandara Internasional Juanda.
Bandara Juanda mulai ramai sejak 7 hari menjelang Lebaran dan terus meningkat.
Bahkan pada 3 hari menjelang Lebaran jumlah penumpang juga naik mencapai 40%.
Yakni dari 21.500 per hari menjadi 29.700 orang per hari.
Diperkirakan jumlah ini masih akan terus meningkat hingga hari Minggu sore.